Hektar lahan terhampar di tengah permukiman padat penduduk Kutisari Indah Utara, Surabaya.
Sejak tahun 2016, separuh lahan kosong milik pemerintah kota Surabaya ini dimanfaatkan warga untuk bercocok tanam.
Terdapat beragam tanaman hortikultura yang ditanam di lahan ini.
Program urban farming memang telah lama dijalankan pemerintah Surabaya.
Dinas Ketahanan Pangan dan Pertanian berperan untuk memberikan edukasi kepada warga.
Mulai dari pembibitan hingga proses pengolahan hasil panen urban farming.
Di wilayah Kutisari Indah Utara RW 6 ini contohnya.
DKPP Surabaya membagikan sekitar 3.000 bibit kepada warga. Jadi sampai dengan saat ini ada 24 titik dan insya Allah akan berkembang.
Kemudian hasilnya bagaimana? Hasilnya akan disampaikan atau didistribusikan kepada masyarakat sekitar.
Harapannya masyarakat sekitar bisa menikmati sehingga termotivasi.
Ternyata memang ada lahan yang bisa dimanfaatkan untuk tanaman pangan.
Bulan Juli lalu, warga RW 6 Kutisari Indah Utara ini melakukan pembibitan tanaman jagung dan sorghum.
Mulai dari proses penanaman bibit hingga perawatan tanaman, mereka lakukan secara gotong royong.
Kini, mereka pun tengah menikmati.
Jagung hasil panen perdananya.
Bagi warga, hasil dari urban farming ini juga turut membantu mencukupkan kebutuhan pangan di masa pandemi seperti saat ini.
Untuk memanfaatkan lahan kosong.
Dan ini sangat bermanfaat karena pertama untuk hijauan, pemandangannya juga jadi hijau bagus.
Selain itu karena ini tanaman pangan sehingga hasilnya bisa kita nikmati bersama selama masa.
Pandemi. Warga sangat suka sekali.
Panen jagung perdana warga Kutisari Indah Utara ini mencapai 2,7 kuintal.
Rencananya, hasil panen ini akan didistribusikan kepada warga.
Ghea Klarissa, Gancar Wicaksono, Surabaya, Jawa Timur.